Kita ke informasi mengenai anak-anak, di mana jumlah anak-anak yang terjerumus menjadi pecandu dan pengedar narkoba semakin tahun semakin meningkat.
Dunia narkoba menjadi ruang bermain mereka.
Dan berikut wawancara eksklusif koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dengan anak-anak yang menjadi kurir narkoba.
Saya mendapatkan kontak seorang anak yang masih aktif menjadi kurir untuk bandar sabu-sabu di wilayah Surabaya Selatan.
Usianya baru 13 tahun.
Sudah satu tahun bocah perempuan ini menjadi pengantar paket-paket narkoba.
Saya menemuinya di salah satu pemakaman di Surabaya.
Ke tempat inilah NY beberapa kali mengantar narkoba.
Kepada saya, ia bercerita bagaimana ia bisa masuk ke sindikat narkoba dan bagaimana pula cara kerjanya.
Kalau saya misalnya pesan sabu ke kamu, bisa nggak? Nggak Kenapa nggak bisa? Apa? Itu.

Dari bandar ya. Iya. Jadi kamu nggak ngelayani Enggak, orang lain.
Karena kan itu kan orang lain, bukan teman sendiri.
Kalau temen sendiri gitu di.
Apa takut SP-nya polisi atau takut SP-nya BNN atau?
Jadi harus memang.
Ada kamu daftarnya ya?
Daftar orang-orangnya yang biasa.
Terus bosmu kalau ngorder gitu gimana cara ngordernya?
Ya, ini disuruh kalau di sini ini disuruh nganter gebetan.
Komunikasinya pakai apa?
Ny lantas memperlihatkan ponselnya kepada saya.
Ia menunjukkan bagaimana order ia terima dari bandarnya.
Perintah di pesan pendek itu hanya NY yang mengerti.
Ada kode khusus untuk menyamarkan jenis pesanan narkoba.
Satu paket 1 gram.
Ngambil barangnya di mana?
Di rumahnya itu.
Iya, di rumahnya.
Disuruh nganterno ndek tempat ndek Simo gitu.
Kamu tahu Simo itu di mana tempatnya, titiknya tahu ya?
Kan udah ada alamat.
Hampir semua transaksi yang dilakukan NY menggunakan sistem ranjau.
Artinya, paket narkoba yang dibawanya ia letakkan di tempat yang sudah disepakati.
Itu modelnya nanti gimana?
Atau kamu nunggu?
Jadi kamu nggak nunggu orang yang pesan?
Lebih banyak mana?
Kamu ketemu sama orang yang pesen atau ranjau?
Memang bosmu nyuruh ngeranjau atau kamu yang?
Biasanya di mana?
Di sampah, di pot.
Pergi.
Pot di pinggir rumahnya orang itu.
Dibungkus sama kresek.
Dihubung sama kresek.
Waktu nganter gitu sendiri kamu?
Temenmu juga masih anak-anak juga?
Masih sekolah ya?
Teman-teman sekolahmu tahu?
Tahu yang apa?
Siswi kelas 2 SMP itu tahu betul resiko yang dihadapinya.
Namun ia mengaku butuh uang untuk biaya hidup dan membayar SPP.
Setidaknya, saya tidak merepotkan orang tua dan meminta uang jajan.
Begitu kata NY.
Dari bandar gitu uangnya dipakai buat apa?
Kamu nggak takut kalau ditangkap polisi?
Ya aslinya takut, tapi bantu orang.
Nne.
bantu orang tua
Cari uang buat bayar SPP.
Adikmu juga kamu yang nanggung?
Adikmu masih sekolah?
Kamu yang bayar?
Ada berapa kurirnya bandarmu ini?
Masih pelajar semua.
Kebanyakan pelajar semua.
Kamu sekali kirim dapat uang berapa?
Kalau nggak mesti sih. Kalau tiga apa seminggu itu tiga kali. Tiga kali.
Dapat uang berapa kamu sekali kirim? 50.
Dibayar per kiriman atau?
Borongan gitu, semingguan gitu.
mingguan satu minggu satu ratus lima puluh
Yang selalu ditunggu NY adalah jatah sabu-sabu yang diberikan bandar kepadanya.
Ia mengaku bisa menghabiskan 1 gram sabu-sabu sekali pakai.
Ketergantungan NY pada bandar bukan hanya soal uang saja, tetapi juga suplai narkoba gratis.